Beralih ke Sumatera Barat, memasuki hari ke-11 pasca banjir bandang, sejumlah daerah di Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat masih belum bisa dijangkau sepenuhnya karena terputusnya akses transportasi.
Bahkan untuk melanjutkan aktivitasnya, sebagian warga terpaksa menggunakan rakit dan perahu. Terputusnya sarana transportasi juga mengancam buah kelapa sawit yang sudah memasuki masa panen.
Memasuki hari ke-11 pasca banjir bandang, sejumlah daerah di Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat masih belum bisa dijangkau sepenuhnya.
Di antaranya kawasan Nagari Maligi dan Sikilang di Kecamatan Sasak. Sedikitnya ada 5 titik jalan yang terputus di kawasan ini.
Jalan juga digenangi pertemuan air laut dan sungai atau dalam bahasa setempat dikenal sebagai bubui yang ketinggian airnya mencapai 1 meter.
Kondisi ini menyebabkan lebih dari 10.000 jiwa warga yang tinggal di Maligi dan Sikilang terisolir.
Kalaupun ada yang nekat bepergian, mereka terpaksa menggunakan rakit darurat dan perahu.
Atau yang sekarang yang terputus itu ada sekitar 5 titik, Pak, yang terputus oleh banjir kemarin sehingga memutus akses jalan kita sekarang ini.
Dan yang kita butuhkan sekarang ini tanggap darurat.
Yang perlu kita kira adalah bagaimana bisa terbukanya jalan darurat ya, untuk akses jalan masyarakat, untuk lancarnya ekonomi masyarakat.
Kemudian kalau untuk jembatan kita rasakan ada sekitar 2 jembatan darurat yang, atau 3 jembatan darurat yang penting kita bangun saat ini, Pak.
Rusaknya sarana transportasi juga mengancam buah sawit yang sudah dipanen.
Sawit tidak bisa dijual karena tidak bisa diangkut dari perkebunan warga.
Selain itu, saat ini masih ada ratusan hektar sawit yang sudah masuk.
Masuk masa panen.
Warga memilih membiarkan buah kelapa sawit tetap di batang sambil menunggu akses jalan kembali terbuka.
Anggota DPD RI Emma Yohana yang meninjau lokasi tersebut berharap pemerintah setempat bisa segera membuat jembatan.
Kita harus memberi perhatian, sebetulnya bukan pemerintah semua ya.
Dan kita berharap dalam masa tanggap darurat yang disambung oleh Pemkab ini dapat dicarikan solusinya.
Dengan terselamatkannya jalan ke.
Jembatan darurat di sini berarti ada dua kenegarian itu bisa terselamatkan.
Lebih dari 12.000 jiwa sangat tergantung kepada keselamatan mereka, bagaimana mereka bisa keluar.
Karena saat ini transportasi boleh dikatakan lumpuh total.
Banjir bandang di Kabupaten Pasaman Barat terjadi di 11 kecamatan sejak 12 Oktober lalu.
Sejumlah sarana penghubung antar daerah hancur.
Meski tidak ada korban jiwa,
Tapi sejumlah rumah hanyut.
Pemerintah setempat sudah menetapkan perpanjangan masa tanggap darurat hingga 25 Oktober mendatang.
Dalam catatan sementara BPBD setempat, kerugian akibat musibah ini hampir 27 miliar rupiah.
John Nedi Kambang, Kabupaten Pasaman Barat.